Jumat sore penumpukan penumpang di Bandara Igusti Ngurah Rai, Bali mulai berkurang.
Ditutupnya bandara selama 1,5 jam menyebabkan keterlambatan penerbangan antara 3 hingga 4 jam.
Bandara Igusti Ngurah Rai sempat ditutup sejak pukul 8 hingga pukul 9.30 waktu Indonesia Tengah.
Penutupan itu terkait dengan perbaikan landasan pacu atau runway yang sempat terkelupas.
Internasional maupun terminal domestik sudah mulai berkurang.
Penumpukan sempat terjadi karena terjadi keterlambatan penerbangan.
Akibat menunggu kedatangan pesawat yang tidak diizinkan mendarat selama proses perbaikan landasan berlangsung.
Sedikitnya ada 35 penerbangan, baik yang tiba ataupun yang berangkat, yang mengalami keterlambatan.